Polisi terus menyelidiki kasus penyebaran konten video pornografi GAD atau Dea OnlyFans.
Sebelumnya, Kamis pagi, komedian Marshel Widianto dipanggil sebagai saksi.
Dan menjalani pemeriksaan oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya selama 4 jam.
Marcel menyebut membeli konten dewasa tersebut 1,4 juta rupiah.
Karena prihatin terhadap kondisi ekonomi Dea yang terpuruk saat itu. Kan lu tanya kenapa kira lu beli, ya udah, ya karena memang kan gue penasaran juga. Akhirnya gue tukar konten, kalau gue ngasih uang doang takutnya ntar dia tersinggung, akhirnya ya udah tukar konten. Dia kasih gue konten, gue kasih dia uang. Itu intinya. Kalau misalkan
Saat ini, tim penyidik menetapkan status Marshel Widianto sebagai saksi.
Namun tidak tertutup kemungkinan saksi akan dipanggil kembali.
Untuk melengkapi berkas perkara kasus konten video syur Dea OnlyFans.
Kemudian ya, dalam pemeriksaan juga tadi disampaikan oleh Saudara Marcel bahwa kepentingan pembelian itu untuk kepentingan pribadi. Jadi tidak dipublis lagi kepada pihak lain ataupun media sosial. Itu keterangan disampaikan sehingga penyidik sampai dengan hari ini ya.
Nantinya berdasarkan hasil pemeriksaan para saksi,
Kepolisian akan menggali lebih dalam untuk mengetahui adanya pihak lain yang membeli video Dea OnlyFans.
Tim Liputan CNN Indonesia.